Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kasus kematian saat menjalani isolasi mandiri terus terjadi di sejumlah daerah.
Tidak sedikit orang yang terkonfirmasi positif COVID-19 dari hasil PCR merasa dirinya baik-baik saja.
Dan hanya mengalami gejala ringan seperti halnya batuk, demam, dan juga sedikit sesak nafas.
Padahal jika hasil PCR terkonfirmasi positif COVID-19,
Orang tanpa gejala harus tetap memeriksakan diri ke dokter.
Sebab ada banyak faktor terjadinya perburukan kondisi pasien.
Salah satunya adalah pneumonia.
Bahkan Ketua Satgas COVID-19 Ikatan Dokter Indonesia, Zubairi Jurban.
Menyebut bahwa pasien COVID-19 kemungkinan memiliki pneumonia di paru-parunya.
Tetapi tidak tertangani dengan baik.
Perburukan ini terjadi dalam waktu singkat yang berujung kematian.
Lalu apa itu pneumonia dan bagaimana menyikapinya?
Saat ini melalui sambungan Zoom sudah ada dokter spesialis paru Erlina Burhan.
Halo, selamat malam dokter.
Dokter, ini terkait dengan kasus kematian saat
Isolasi mandiri ini kan terus terjadi.
Bahkan kemarin malam saya mendapatkan informasi di Depok, Jawa Barat.
Ada lagi pasien yang melakukan isolasi mandiri di rumahnya ini.
Akhirnya meninggal dunia.
Nah, ini sebenarnya apakah orang tanpa gejala sebenarnya memiliki resiko?
Yang tidak kalah besar dengan pasien yang bergejala, dok.
Ya, jadi kalau saya ingin menyampaikan bahwa penentuan isolasi mandiri atau dirawat itu.
Mestinya harus dari tenaga medis yang menentukan.
Karena syarat-syarat di
Isolasi mandiri itu kan harusnya tanpa gejala dan gejala ringan.
Dan masyarakat tidak bisa menentukan gejala ringan atau sedang.
Karena sedang dan berat kan harus di rumah sakit.
Nah, ini ingin saya sampaikan bahwa kalau dalam pemeriksaan ternyata dari foto toraksnya terlihat pneumonia.
Pneumonia itu adalah infeksi di jaringan paru.
yang terdapat terlalu banyak
Radang di jaringan paru bisa kita lihat dari foto torak.
Nah, ini jadi memang tenaga medis yang menentukan.
Ini sedang, ringan, atau berat.
Nah, bukan masyarakat yang menentukan.
Oh, saya sakit terkonfirmasi positif.
Tapi saya mau isolasi mandiri saja gitu.
Ya itulah yang salah.
Jangan-jangan banyak yang isolasi mandiri itu bukan gejalanya ringan.
Tapi sudah masuk sedang.
Yang karena tidak diatasi.
Tidak mendapatkan obat obat yang semestinya.
Berat tanpa diketahui.
Dan juga kan.
Kita semua tahu lah ya bahwa.
Dengan meningkatnya kasus.
Lonjakan yang luar biasa dalam.
Pekan terakhir ini.
Membuat rumah sakit memang.
Sehingga masyarakat juga sering.
Ditolak ya karena memang tidak ada tempat tidur.
Dengan demikian masyarakat.
Akhirnya memutuskan sendiri.
Nggak usah lah ke rumah sakit, nanti juga ditolak.
Nah, harusnya tidak begitu.
Saran saya adalah.
Kalau memang pasien-pasien yang di rumah itu.
Rasa dadanya tidak enak.
Atau merasa bernafas susah.
Atau terlihat sesak.
Semakin lemah. Seharusnya.
Segera ke rumah sakit.
Dan jangan berharap.
Bahwa datang ke rumah sakit langsung.
Akan mendapat kamar perawatan.
Kalau dalam kondisi yang memang.
Butuh penanganan sebaiknya.
Tidak apa-apa datang.
Ke rumah sakit dan di IGD.
Instalasi gawat darurat.
Itu kemudian akan diatasi misalnya.
Kalau memang terjadi hipoksemia.
Hanya sesak, kurang oksigen.
Bisa diberikan oksigen. Kalau memang.
Kurang cairan akan diinfus.
Dan lain-lain. Jadi.
Jangan salah pengertian masyarakat.
Merasa, wah rumah sakit penuh, saya nggak mau datang gitu ya.
Memang penuh ruang rawatnya.
Tapi pasien tetap bisa datang.
Ke IGD untuk mendapatkan.
Namun harus sabar memang.
Mungkin bisa menunggu.
Hari bahkan seminggu baru mendapatkan.
Rawat karena memang pasien-pasien.
Yang kita rawat itu bukan hari ini.
Masuk lalu besok pulang.
Memang menunggu sampai mereka akhirnya.
Tidak ada gejala dan kita pulangkan.
Tapi ini artinya bahwa setiap yang terkonfirmasi
Positif COVID-19 ataupun yang memang.
Bergejala seperti influenza.
Ataupun batuk-batuk biasa seperti itu.
Memang seharusnya harus melakukan.
Ya, jadi memang.
Untuk foto toraks itu kan nggak semua.
Rumah sakit pasti bisa.
Takut ke rumah sakit. Nah, kira.
Bisa kita memberdayakan puskesmas.
Karena jumlah puskesmas ini.
Sangat banyak dan ada.
Di lingkungan masyarakat. Nah, di puskesmas.
Itu mestinya tenaga.
Medisnya bisa menentukan ini mungkin dari.
Pemeriksaan fisik dan juga.
Kalau melihat tanda-tanda vital.
Kalau terlihat pasiennya sudah.
Nafasnya lebih dari.
Kali per menit. Nah, itu.
Biasanya jangan dirawat di
Rumah harus mendapatkan pertolongan.
Nah, ini berbicara soal pneumonia sendiri.
Ini dok, kalau.
Kita melihat dari ciri cirinya sendiri.
Seperti apa, dok? Seperti batuk mungkin ataupun
Dahak yang dikeluarkan oleh pasien itu.
Seperti apa, dok, yang mungkin bisa.
Keluarga yang mendampingi bisa.
Mengetahui apakah dia ini memang benar-benar.
Harus dibawa ke rumah sakit ataupun.
Penanganan lebih lanjut begitu, dok?
Ya, jadi pneumonia pada COVID ini memang berbeda dengan pneumonia karena

Karena bateri.

Keluar dahak dan.
Dahaknya mungkin berwarna hijau atau.
Kekuningan. Nah, pada COVID.
Biasanya justru batuknya batuk.
Kering, tidak ada dahak. Tetapi.
Terjadi peradangan di
Jaringan parunya. Nah, ini.
Membuat biasanya pasien dadanya.
Merasa tidak nyaman, kemudian.
Juga mungkin akan.
Kerusakan di jaringan paru itu membuat.
Membuat oksigen tidak bisa.
Didistribusikan ke arah.
Sebagaimana kebutuhan ya. Jadi pasien.
Akan terlihat nafas cepat.
Kemudian juga mungkin lama-lama semakin.
Lemas karena kurang oksigen.
Mungkin berkeringat dan bahkan.
Terlihat pucat. Nah, kalau ada
Gejala-gejala ini apalagi kemudian.
Merasa ada nyeri dada.
Dadanya tertekan, ya batuknya.
Bertambah banyak. Tadi kalau tadi.
Awal batuknya jarang-jarang, kemudian.
Batuknya semakin sering.
Ini harus adalah tanda-tanda bahaya.
Yang kita waspada ini jangan-jangan.
Pneumonia bertambah luas.
Itu berapa lama, dok?
Biasanya untuk batuk itu sendiri? Apakah
Memang akan terjadi terus menerus?
Atau hanya dalam waktu misalnya.
Seminggu ataupun 2 minggu batuk ini akan.
Tidak juga, jadi tergantung.
Peradangan yang ada di jaringan paru.
Artinya lesinya itu.
Tidak terlalu luas biasanya.
Akan membaik dalam waktu yang cepat.
Ya, tapi kalau lesinya luas.
Bahkan sudah negatif pun.
PCR-nya kadang-kadang.
Gejala batuk ini masih tersisa.
Ini bisa dilakukan ataupun diantisipasi.
Dengan hanya menggunakan antibiotik.
Begitu, dok, atau kita hanya menunggu untuk
Sampai benar benar hilang aja begitu, dok?
Oh tidak, karena
COVID ini adalah pneumonia yang disebabkan.
Antibiotik akan tidak bermanfaat.
Antibiotik itu bermanfaat kalau
infeksinya atau peradangannya itu tidak berguna
Atau peradangannya disebabkan oleh.
Bakteri atau kuman. Jadi beda ya.
Jadi kuman dengan virus itu berbeda.
Nah, kalau memang ada.
Yang sekarang ini sedia.
Atau remdesivir. Nah, makanya.
Pedoman yang kami buat memang.
Harus bedakan itu.
Pasien ini bisa isolasi mandiri.
Atau harus dirawat di rumah sakit.
Nah, jadi satu tips lagi.
Ini kepada masyarakat.
Tracing dan testing agar.
Kasus ini bisa lebih dini.
Kalau lebih dini itu yang ditemukan.
Biasanya umumnya OTG.
Atau orang-orang yang dengan gejala.
Ringan. Dari pengalaman.
Sembuh biasanya.
Juga yang ringan. Di rumah sakit.
Yang memang kemudian jadi.
Ada kematian adalah biasanya yang berat.
Paling kritis.
Jadi masyarakat harus tahu nih, jangan.
Pilihan isolasi mandiri itu.
Karena nggak mau ke rumah sakit.
Tapi pilihannya harus ditentukan oleh.
Dokter atau tenaga medis.
Yang mengatakan, oh ini nggak bisa di rumah.
Ini harus di rumah sakit.
Lagi-lagi ini pneumonia yang biasa.
Dengan yang saat kita terpapar.
COVID-19 ini ternyata berbeda ya dok ya.
Antara virus dan juga bakteri.
Nah, ini terkait dengan.
Penyakit yang ada.
Di paru-paru lainnya seperti halnya.
Adanya bronkitis begitu, dok.
Ketika beberapa waktu lalu.
Saya juga sempat terpapar virus COVID-19.
Ternyata ada bronkitis.
Di paru-paru saya. Apakah ini
Hampir sama atau justru berbeda ini, dok?
Bronkitis adalah berbeda dengan pneumonia.
Kalau pneumonia itu.
Radangnya ada di jaringan paru.
Kalau bronkitis itu di jalan.
Gejala yang berat-berat sekali.
Kecuali bronkitisnya sudah.
Kronis ya. Contohnya orang-orang yang
Merokok kan juga rata-rata bronkitis.
Saluran nafasnya sudah ada radang.
Jadi radang di saluran nafas itu.
Disebut dengan bronkitis, atau juga bisa karena
Zat zat yang berbahaya.
Itu lama-lama bisa menimbulkan bronkitis.
Tapi berbeda dengan pneumonia.
Berarti bisa dikatakan.
Bahwa kalau bronkitis.
Itu bukan disebabkan oleh.
lebih ke pneumonia berarti
Tidak, tidak. Berbeda. Ini mungkin.
Anda waktu terkonfirmasi.
Ketahuan ada bronkitis.
Tapi kan tidak ada pneumonia, artinya.
Jaringan parunya tidak radang.
Oke, nah ini berbicara.
Juga soal kembali lagi soal pneumonia itu.
Sendiri, dok. Kalau misalnya kita
Yang tadi sudah dokter sampaikan bahwa.
Ada batuk yang terus-menerus.
Batuknya kering begitu ya dok ya?
Iya, dan satu hal lagi.
Tolong masyarakat juga belajar.
Cara menghitung frekuensi.
Napas per menit. Nah, itu.
Bagaimana itu, Dok? Kita menentukan.
Jadi lihat mungkin ada.
Keluarga bisa melihat karena.
Menghitung frekuensi nafas itu.
Bisa dibantu oleh orang lain.
Dan itu bisa dari jarak 2 meter.
Dilihat mungkin pasiennya.
Diminta berbaring, lalu.
Lihat pergerakan dadanya.
Dan dihitung dalam satu menit berapa kali.
Pergerakan dadanya. Itu adalah.
Yang disebut dengan frekuensi nafas.
Per menit. Normalnya?
Normalnya kan 12 sampai 20 ya.
kalau sudah di atas dua puluh empat kali
24 kali per menit ini adalah.
Tanda-tanda bahaya bahwa kemungkinan.
Terjadi pneumonia. Oke.
Lagi-lagi kita harus melihat bagaimana.
Pernapasan kita dalam 1 menit.
Ya, ini sekitar 20.
Lebih kurang begitu, kurang dari.
20 detik.
Kalau lebih dari 24 kali itu adalah tanda-tanda bahaya.
Yang Anda perlu oksigen biasanya.
Dan bisa juga ditambah.
Oximeter untuk memeriksa saturasi.
Yang normal itu kan.
Tapi jangan tunggu sampai.
94. Jadi kalau dia dari
Oksigen adalah.
98 misalnya, kemudian loh kok.
besoknya sembilan puluh tujuh atau sembilan puluh
Nah, ini tanda-tanda terjadi.
Penurunan kadar oksigen.
Di dalam darah. Nah, salah satu
Cara yang mudah dilakukan adalah dengan
Berbaring tengkurap, latihan.
Tengkurap. Teknik proning itu ya?
Itu juga bisa menambah asupan.
Oksigen ke dalam darah. Itu apa namanya?
Lama kita lakukan teknik proning itu, dok?
Apakah akan dilakukan setiap hari?
Atau setiap berapa jam sekali?
Setiap hari. Jadi kalau bisa.
Dalam satu hari itu 2-3 kali.
Per hari ya dan.
Menit sampai 2 jam.
Tapi memang karena orang tidak.
Terbiasa kadang-kadang 2 jam itu nggak kuat.
Mulailah dengan 30 menit. Kalau
Nggak bisa lama-lama, 30 menit.
Tengkurap, 30 menit laginya.
Miring kiri 30 menit.
Dan bergantian terus. Baik dok.
Ini terakhir dok, ini saran dokter.
Untuk warga yang melakukan isolasi.
Mandiri. Mungkin dokter bisa merangkum lagi.
Tadi informasi yang sudah.
Dokter sampaikan terkait di mana.
Kita memang harus.
Tetap konsultasi ke dokter dan.
Lain sebagainya, dok?
Ya, baik kepada masyarakat.
Saya ingin menyampaikan bahwa Anda
Bisa melakukan isolasi mandiri.
Kalau Anda termasuk orang yang
Tanpa gejala. Dan itu cukup.
Hari. Lalu kalau Anda
Terkonfirmasi positif, tapi.
Gejalanya ringan, mungkin cuma demam.
Atau hanya nyeri tenggorok.
Tidak ada batuk dan lain-lain. Ya, tidak.
Ada sesak nafas itu mungkin.
Dianggap ringan dan Anda bisa di rumah.
Tapi satu hal, kalaupun
Di rumah lakukanlah hal-hal yang.
Untuk melihat perjalanan.
Penyakit Anda. Contohnya.
Ukurlah suhu 2 kali sehari.
Dan juga periksa saturasi.
Dan kalau tidak punya saturasi,
Ukur suhu juga nggak punya, maka.
Ataupun badan itu untuk suhu.
Kalau tidak punya saturasi untuk melihat Anda sesak.
Atau tidak, Anda bisa merasakan.
Dadanya semakin nggak enak atau.
Semakin tertekan kalau bernafas begitu.
Berat atau menghitung.
Dalam satu menit.
Ya, dan itu mudah dilakukan.
Kalau ternyata kemudian.
Frekuensi nafas lebih dari 24 kali.
Segeralah hubungi dokter.
Mungkin bisa dengan telemedicine.
Minta tolong keluarga yang sehat, tolong dong ini.
Ke puskesmas terdekat, apakah saya.
Ke puskesmas atau tolong dibantukan.
Di fasilitas milik pemerintah.
Baik, dokter. Jadi isolasi mandiri itu bukan tidur-tiduran.
Tapi juga kita melakukan.
Evaluasi terhadap gejala-gejala.
Kita sendiri dan melakukan beberapa.
Pemeriksaan yang mudah.
Meriksa nafas dan juga.
Dari mengevaluasi diri.
Itu. Ini sekarang dada saya.
Bagaimana, apakah bertambah berat.
Atau batuknya.
Kalau sekali-sekali mungkin tidak apa-apa.
Tapi kalau kemudian terjadi terus menerus.
Ini tanda-tanda mungkin.
Pneumonia makin luas. Atau mungkin.
Anda merasa makin lemas, makin.
Lemah. Ini jadi.
Barangkali karena saturasi oksigen.
Yang menurun. Jadi kalau orang kekurangan
Oksigen itu biasanya pusing.
Lesu begitu ya.
Dan mungkin bisa.
Oksigennya terlalu rendah.
Baik dokter, terima kasih sudah berbagi informasi.
Dengan kami tentunya kita semua.
Berharap agar apa yang tadi sudah dokter.
Sampaikan bisa kita cerna, kita terima.
Baik-baik dan kita bisa melakukan hal-hal yang.
Tadi sudah dokter sampaikan.
Terima kasih Dr. Erlina, selamat.
Malam. Selamat malam.